Halo? Pak, saya dapat kabar dari rumah sakit. Evita kecelakaan, Pak.
Iya, menurut kabar dari rumah sakit, Evita bersama keluarganya yang lain.
Mungkin Ibu Hera juga di sana, Pak.
Mereka terluka parah, Pak.
Sekarang keadaan mereka gimana?
Dan sekarang ibu.
Kaos motor, Kak.
Bayu, kurang ajar.
Apa maksud dia?
Kan ada gue di sini.
masuk maupun ke puto
Gott, nein!
Aku
Mama.
Kena jarum, Kak.
Bisa ada jarum sih di sini?
Hah? Yang benar.
Aneh banget sih.
Padahal tadi bahan-bahan ini gue yang naruh loh.
Dan gak ada jarum?
Jangan-jangan itu pertanda nggak baik, Nis.
Kalau di keluarga gue sih.
Ketusuk jarum tuh pertanda.
Kalau ada yang sakit,
Itu tahayul mungkin, Kak.
Terus tukang jahit yang lain gimana?
Mereka juga pasti kan sering ketusuk jarum.
Jadi nggak mungkin lah.
Iya juga ya.
Lagian, hari gini masih percaya tahyul.
Ya udah kalau gitu gue tinggal dulu ya.
Kenapa perasaan aku gak enak gini ya?
Apa jangan-jangan emang terjadi sesuatu?
Tapi sama siapa?
ya udah kita bisa
Evita.
Tolong! Tolong! Tolong!
Tolong!
Tolong, tolong Marta.
Orang. Tolong, tolong.
Tolong.
Bangun, Evita.
Ayo tolongin, tolongin satu lagi.
Tolong, Mas. Evita.
Ya Allah. Evita, Evita.
Bangun, nak. Evita. Evita, ibu akan.
Udah, Ibu.
Ada korban, Mas.
Kita bantu, Bu. Pasti kita
Bantu. Ya, ini posisi.
Jepit. Lu tunggu mobil.
Derek aja, Bu ya.
Mau nunggu mobil derek.
Kurang ajar.
Tolong, Mas, tolong.
Tolong.
Ya Allah, Evita, Evita, Evita, Evita, Evita, kamu melindungi ibu, kamu jadi celaka.
Evita, Evita, bangun sayang.
Ibu akan selamatin kamu, nak.
Ya Allah. Ah.
Pak, di sini korbannya,
Pak.
Pelan-pelan.
Halo? Apa? Dia kesel.
Kecelakaan. Sekarang dia di mana? Halo? Pak,
Dapat kabar dari
Rumah sakit. Evita ke.
Kecelakaan, Pak. Kecelakaan?
Iya, menurut Kak Fadil.
Rumah sakit, Evita bersama.
Sekarang ibu ke rumah.

Halo, Evita kecelakaan, Vi.

Pada empat pasien kecelakaan lalu lintas dan korban. Cepat bawa masuk. Siapkan semuanya. Ronsen, lalu bawa ke ICU. Baik, Dok. Jangan lupa bersihkan luka-lukanya. Sudah. Pasang. Kepalanya bagaimana? Ada bekas benturan, Dok.
Dok, pasien kejang-kejang, dok.